Seorang perempuan berusia 75 tahun yang baru pulang beribadah umroh pada Selasa ini.
Ditetapkan menjadi pasien suspek virus corona di Rumah Sakit Umum Pusat Dr. Sardjito, Yogyakarta.
Ia dirujuk dari RSUD Kota Yogyakarta setelah mengalami gejala batuk dan demam.
Menurut Ketua Tim Penyakit Virus Menular RSUP Sardjito, Ika Trisnawati,
Pasien tersebut diisolasi di ruangan khusus penyakit menular.
Saat ini ia dalam kondisi stabil.
Jadi pada pasien ini pulang umroh tanggal 1.
Jadi ya ini hari ketiga ya, hari ketiga dari pulang umroh.
Memang masuk ke dalam kriteria harus diawasi karena ada gejala.
Gejalanya adalah batuk dan demam.
Untuk saat ini memang pasiennya sedang kami awasi.
Sedang kami awasi dan kemungkinannya banyak sekali.
Kalau untuk kemungkinan.
Virus wabah atau corona itu ada pada kemungkinan yang paling akhir.
Ika menduga nenek ini menderita sakit yang disebabkan oleh bakteri, bukan virus.
Meski demikian, tim dokter masih akan memastikan hasilnya 3 hari mendatang.
Jadi dilakukan pemeriksaan swab tenggorok, swab hidung, pemeriksaan darah, dan pemeriksaan dahak.
Itu yang standar harus dikirim ke Litbangkes terhadap.
Kasus yang masuk dalam kriteria pengawasan atau suspek.
Sebelumnya, 5 pasien suspek virus corona diisolasi di RSUP Dr. Sardjito.
Sesuai dengan standar yang telah ditetapkan oleh WHO dan Kementerian Kesehatan.
Pasien adalah warga negara Tiongkok dan telah kembali ke negara mereka.
Sedangkan satu pasien lain adalah warga negara Indonesia.
Kelimanya dinyatakan negatif terhadap virus corona.